Jumlah penumpang terus meningkat di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Menjelang masa libur Natal dan Tahun Baru, dari rata-rata 300 orang kini mencapai 420 orang per hari.
Mayoritas penumpang menuju Pulau Sumatera, seperti Padang dan Bengkulu.
Serta Jawa Timur seperti Surabaya, Madura, dan Bali.
Sementara itu, PT Jasa Marga memerinci 938 ribu kendaraan bergerak keluar Jabodetabek dalam kurun 17 hingga 22 Desember.
Angka ini diperoleh dari 4 gerbang tol utama, yakni Cikupa ke arah Merak, Ciawi ke arah Puncak, Cikampek Utama, dan Kalihurip Utama.
Kenaikan signifikan terlihat di gerbang tol Cikampek Utama, yaitu 14,3% dari kondisi lalu lintas normal.
Dengan 223.758 kendaraan.
Jasa Marga memprediksi puncak kenaikan akan terjadi sehari sebelum Natal.
Pada 24 Desember dan sehari setelah tahun baru pada 2 Januari 2022.
Adapun di Bandara Soekarno-Hatta, para calon penumpang domestik ataupun internasional juga terus memadati Terminal 3.
Pada Kamis tercatat, lebih dari 17.000 lebih calon penumpang domestik dan internasional yang berangkat.
Dan lebih dari 16.000 penumpang yang tiba di Terminal 3.
Tim Liputan CNN Indonesia.